Bubar PAN hari ini kan bertemu dengan Gerindra, nggak takut nantinya kayak
Tiap saat juga PAN udah bertemu dengan Gerindra.
Golkar juga tiap saat bertemu Gerindra.
Berarti ya bakal merapat itu atau gimana Pak jadinya Pak?
Ya, jadi semuanya terbuka.
Kemarin kan PDIP sudah menawari, Pak. Apa? PDIP menawari untuk PAN mengusung Ganjar nih, Pak.
Ya tentu kan kemarin Pak Ketua Umumnya Pak Zulhas mengatakan akan koordinasi dengan Partai Golkar juga.
Nanti kami akan bahas.
Berarti bubar nggak sih Pak KIB, Pak?
Tidak ada yang bubar.
Pak, opsi kemungkinan maju bersama dengan Pak Zulhas untuk itu masih ada atau gimana, Pak?
Semua opsi terbuka.